Kalau ternyata masyarakat Bandung yang kemarin milih Teh Meli jadi anggota dewan di DPR.
Pengen Teh Meli jadi wali kotanya, Teh Meli siap nggak?
Ya, seperti yang aku tadi bilang, pokoknya selama itu bapak yang minta.
Sama masyarakat menginginkan, aku mau.
Ya, aku insya Allah bersedia.
Tapi ada tapinya nih.
Karena bapak itu menurut aku adalah produser yang keren.
Beliau mengorbitkan orang-orang yang terus berhasil.
Kayak Pak Ahok, Pak Anies.
Jadi aku merasa Pak Prabowo itu adalah produser yang baik gitu.
Jadi aku yakin beliau nggak akan salah pilih.
Jadi nggak mungkin lah dia pilih gue ya gitu.
Tapi buktinya Bang Dasco, Pak Prabowo memilih seorang Melly Goeslaw.
Seniman tulen kemudian bisa jadi politisi yang suaranya bahkan nomor satu.
Di Partai Gerindra di nomor 3 di Jawa Barat.
Dan kalau misalnya ternyata betul.
Apa semangat apa sih sebetulnya yang Teteh pengen bawa?
Sebagai calon anggota legislatif, sebagai anggota legislatif yang akan dilantik.
Apa yang kemudian akan diperbaiki dari Kota Bandung?
Ya banyak sih, yang pasti yang utamanya adalah.
Terus Bandung lebih baik dari yang sekarang.
Tapi yang terpenting adalah.
Seperti tadi aku bilang ya, Pak Prabowo, Bang Dasco,
Dan semua masyarakat pasti punya.
Jadi satu hal yang nanti misalnya nih ya.
Satu hal yang pasti aku akan pertanyakan.
Dan itu akan pertanyaan yang sangat serius kepada Bang Dasko.
Kepada DPC, kepada Bapak pada tentunya gitu ya.
Adalah apa yang membuat mereka memilih aku gitu.
Hal apa yang ada di Melly Goeslaw yang sehingga mereka percaya banget?
Kalau Livi sendiri sih ngelihatnya karena memang tadi.
Karena nggak ada rasa kayak.
Oke, saya mendekati Anda, Anda harus milih saya.
Nggak ada kan? Karena memang mereka mendekat sendiri.
Mungkin trik itu jadi salah satu pemikat yang mengunci masyarakat Bandung.
Sampai akhirnya suara Teteh jadi melejit luar biasa.
Ketika kemarin, ketika nama Teteh awal-awal di sounding,
Kan ada nama Teh Lia juga ya, Atalia Praratya.
Itu mungkin kalau dua-dua itu bersaing head to head.
Artinya akan jadi karpet merah buat seorang Melly Goeslaw.
Aku termasuk salah satu yang sangat adore kepada Teh Lia gitu, Teh Cinta gitu ya.
Beliau sosok yang sangat cerdas dan sangat keren sih menurut aku.
Kalau misalnya menjadi wali kota.
Malah kalau aku pikir kan belum pernah ada di.
Nggak tahu kalau di dunia ya, kalau di Indonesia kayaknya belum pernah ada deh.
Pemimpin dipimpin oleh dua perempuan.
Gimana kalau Atalia duet sama aku?
Jadi gimana nih? Jadi Atalia sama Melly.
Iya kan belum pernah ada kan dipimpin sama dua perempuan.
Jadi tiga-tiganya nanti dua nih.
Kalau jadi betul Teh Lia dan juga Teh Meli.
Ini dia masuk nomor 3 besar di Suara Jawa Barat.
Artinya akan menjadi hal yang
Lampu hijau luar biasa untuk maju, ya nggak sih?
Terus gimana? Tapi udah sempat ngobrol sama Teh Lia belum?
Itu Teh Cinta itu baik banget ya.
Jadi pertama aku diumumkan dapat.
Itu orang pertama yang ngasih selamat ke aku, Teh Cinta.
Iya, dia baik banget, Teh Cinta, hatur nuhun.
Aku juga mengucapkan selamat kepada beliau.
Jadi ya pokoknya aku termasuk salah satu fans beliau.
Dan sayang ya kalau beliau mengundurkan diri.
Tapi gimana pun juga pasti mereka punya reason.
Pokoknya akan lebih baik kalau Telia duet sama aku.
Iya, duet sama aku mau enggak?
Teh Lia duet sama Teh Meli katanya.